Selasa sore, petugas imigrasi Jakarta Utara menggelar razia pengawasan orang asing.
Di sebuah apartemen di kawasan Kelapa Gading dan mendatangi satu persatu unit di apartemen itu.
Saat mendatangi satu unit apartemen, penghuni yang berada di dalam tidak merespon.
Kedatangan petugas, pada listrik di dalam unit mereka tampak menyala.
Petugas sudah berusaha memanggil penghuni apartemen, namun tidak ada sahutan.
Upaya paksa pun kemudian dilakukan.
Awalnya diwarnai aksi saling dorong pintu antara petugas dan penghuni.
Saat pintu terbuka, di dalamnya terdapat tiga penghuni apartemen yang masing-masing
Merupakan warga negara asing dan tak dapat menunjukkan dokumen keimigrasian mereka.
Selanjutnya petugas pun menggeledah kamar mereka dan membawa para warga negara asing ini untuk pendataan.
Mereka ini tadi dibawa ke mana, Bang, dan apa pelanggaran mereka, Bang?
Nah, untuk pemegang kartu UNHCR, kami sifatnya hanya pendataan saja kepada pengungsi dan kami akan melaporkan kepada UNHCR.
Kemudian untuk warga negara India dan Ethiopia, kami tidak menemukan ada pelanggaran.
Dan kemudian untuk warga negara Cina sebanyak 8 orang.
Dalam razia kali ini, sebanyak 8 orang warga negara Tiongkok tidak dapat menunjukkan dokumen keimigrasian.
Sehingga mereka terpaksa dibawa ke kantor imigrasi Jakarta Utara untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Fakih Haitami, Jakarta.